Presiden Joko Widodo Jumat pagi memberikan pengarahan di Markas Komando Marinir di Cilandak, Jakarta Selatan.
Selain memberi arahan, Presiden kembali menyampaikan pesan saling menghargai dan menjaga toleransi antar warga.
Sejumlah anggota marinir membopong Presiden Jokowi usai melakukan inspeksi.
Presiden mengecek kesiapan prajurit dari atas tank amfibi.
Ini kali pertama Jokowi menyambangi markas Korps Marinir sejak menjabat sebagai presiden.
Di hadapan ribuan prajurit Korps Marinir, Panglima tertinggi TNI ini memberikan pengarahan agar Korps Marinir terus menjaga perdamaian dan keamanan dari segala kekuatan yang berusaha memecah belah persatuan.